Sementara itu polisi memastikan Axel Matthew Thomas, putra pesinetron Jeremy Thomas, merupakan target operasi Satuan Narkoba Polres Metro Bandara Soekarno-Hatta.
Axel Matthew diduga terkait dengan seorang bandar narkoba yang sebelumnya ditangkap oleh petugas Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta.
Juru bicara Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan Axel Matthew ditangkap berdasarkan laporan Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta.
Yang kemudian ditindaklanjuti oleh anggota Satuan Reserse Narkoba Polres Bandara Soekarno-Hatta.
Sebelumnya pada hari Jumat lalu, Bea Cukai Bandara menangkap JV, seorang yang diduga bandar narkoba.
Dari bandar tersebut, petugas menyita barang bukti lebih dari 1.000 narkoba jenis Happy Five yang dikemas dalam kotak obat.
Terkait dengan tuduhan polisi telah menganiaya Axel Matthew, hal itu tengah diselidiki oleh Divisi Propam Mabes Polri.
Lima orang yang memesan, Nah, ada lima orang itu. Salah satunya adalah anaknya Jeremias Thomas itu.
Yang inisialnya AMT itu ya, itu. Jadi dari 1.118 butir itu, Happy Five itu, nanti dibagi-bagi kepada pemesan itu.
Ada yang sekian strip, sekian strip, sekian strip gitu. Jadi sudah ada tersendiri.
Dan kemudian juga dari keterangan tersangka ini, dua orang ini, akhirnya berkembanglah di situ ya.
Bahwa yang pemesan tadi ya, anak Jenderal Thomas sudah mengirimkan ya, mengirim transfer duit 1,5 juta itu.
Untuk biaya pembelian Happy Five ke tersangka pada saat tersangka masih ada di Malaysia itu.
Bukti transfernya pun ada, sudah kita dapatkan, ya, kita dapatkan ada semua buktinya di situ.